Aku sudah lama ingin berjumpa dengan kalian.
Dan memberikan kalian tugas.
Sebelum kalian menerima tugas dariku.
Aku ingin tahu.
Apakah kalian masih menyimpan ilmu kanuragan yang pernah aku ajarkan?
Kenapa kau hanya diam saja?
Lebih baik kita hentikan saja pertarungan ini.
Jangan banyak bicara.
Aku hanya ingin kita sudahi saja pertarungan ini.
Untuk apa kita lanjutkan pertarungan ini?
Aku akan sudahi pertarungan ini.
Kau harus mati di tanganku.
Kamu teh ngapain?
Maaf Ki.
Saya teh mimpi buruk.
Mimpi buruk apa tuh?
Mimpi buruk dikejar-kejar utang.
Makanya hidup tuh jangan banyak utang.
Banyak yang nagih.
Ya, tadinya saya Darmaji ya tuh.
Kok nggak ada?
Cilaka ini mah.
Mesti dicari atuh.
Si Borokoko.
Mana saya teh? Bang, bangun, bang, bangun.
Putriku.
Kami, Ibunda.
Kakang Balapati yang sedang menghadapi orang itu.
Cepat bawa ke ruang pengobatan.
Kalau orang itu bisa melukai Nimas Rara Santang dan Nyai Kumala Dewi.
Itu berarti orang itu memiliki ilmu kanuragan yang sangat tinggi.
Sehingga Kakang Balapati sangat sulit menghadapinya.
Aku akan segera ke sana untuk melihat keadaan.
Aku akan berhati-hati, Gusti Ratu.
Doakan aku agar aku bisa kembali dengan selamat.
Aku
Aku
Udah, rasain, saya juga tadi sakit.
Aduh, ieu teh naon? Aya naon?
Yeuh. Gusti Prabu ka mana Gusti Prabu?
Kalau Gusti Prabu Siliwangi mah pan aya di istana. Eh, bukan Prabu Siliwangi ya. Yang saya
Tanyakan tuh Prabu Amuk Marugul. Ke mana dia? Gusti Prabu Amuk Marugul. Nya, yo, iya ho. Saya teh.
Tidak tahu, pan saya teh tidur.
Orang lain kerja malah tidur. Naon naon teh? Aduh, bukan tidur, tapi teh.
Urang teh katiduran. Sama aja. Sarwana ieu keukeuh wae kitu. Pelanggaran eta teh. Sarwana ieu. Di mana dihukum Ki Aman ieu mah mesti ditambah hukumannya.
Harus diberi hukuman. Benar. Aduh, hukuman naon? Berdiri. Hukuman apa? Berdiri, nurut, nurut, nurut. Aduh, aduh, hukuman apa?
Kakinya kanan semua, jalannya makanya gini. Kupingnya dijewer sama tangan, dua-duanya.
Mukanya ke depan.
Mukanya ke depan. Muka, muka ke depan, muka. Ini Ya, saya udah ke depan ya. Apaan iya muka?
Amin. Aduh, kirain dapur orang. Belatakan habisnya. Tuh. Sudah ini teh. Sekarang Angkat aki. Dua-duanya.
Sakti Amin. Bener Ki Aman. Heeh. Bener kakina sakti euy.
Banget urang ya. Oh, pantesan Ki Aman.
Megang di atas. Oh, ayo ayo ayo. Yo. Dasar kamu. Saya tidak.
Megang apa-apa, saya teh megang kuping. Ah, bohong ah. Bohong. Tadi pegang kaki. Ayo cepat.
Manik. Eta tadi. Ih, bukan nanyain Kentring Manik.
Nanyakeun Prabu Amuk Marukul ka mana?
Ya, memang kenting manik teh subur. Lain kenting manik yo, lain kenting manik. Lain kenting manik yo. Tah marukul. Iya, habis. Iya teh kesumbat lu iya.
Jadi teh urang teh ngadengena kencing manis.
Buka, yeuh, buka.
Ini adalah pemakaman anak-anak buahku.
Yang dikalahkan oleh Siliwangi.
Dan sekarang aku akan membangkitkan mereka.
Ini yang aku tunggu-tunggu.
Aku sudah lama ingin berjumpa dengan kalian.
Dan memberikan kalian tugas.
Sebelum kalian menerima tugas dariku.
Aku ingin tahu.
Apakah kalian masih menyimpan ilmu kanuragan yang pernah aku ajarkan?
Ternyata kalian masih menyimpan ilmu kanuragan.
Yang pernah aku ajarkan kepada kalian.
Dan sekarang, terimalah tugas dariku.
Untuk mengacaukan kampung Pajajaran.
Setelah itu, kalian juga harus bisa menarik pasukan.
Untuk keluar dari istana.
dan selamat tinggal